Sidang lanjutan kasus penganiayaan aktivis Papua Rajid Patiran pada Rabu siang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Sidang dengan agenda putusan sela dengan dua terdakwa, Rulan Levi dan Kelvin Molama.
Ditunda majelis hakim setelah satu terdakwa, Rulan Levi, tidak dapat dihadirkan karena terpapar COVID-19.
Terkait kasus penganiayaan yang dialami Rajid Patiran, kuasa hukum korban memastikan kasus ini tidak berkaitan dengan isu politik.
Dengan objektif dan benar. Dan karena ini pidana murni, tidak ada kaitan politik.
Dan kami juga sebagai dari tim lawyer Rajid menyatakan bahwa janganlah membuat kegaduhan lagi di bangsa ini seolah-olah apa pun dikaitin dengan isu politik.
Tim kuasa hukum berharap majelis hakim dapat memandang kasus ini secara objektif.
Yang pada intinya persidangan tersebut kemudian ditunda karena hakim kemudian lebih memprioritaskan.
Prioritaskan untuk mengedepankan akses kesehatan kepada para terdakwa terlebih dahulu ketimbang proses formal terkait dengan proses persidangan mereka.
Kasus penganiayaan disertai perampasan ini ditangani Polda Metro Jaya.
Tiga yang dilaporkan korban melakukan penganiayaan dan pencurian dengan kekerasan di depan kantor Badan Kepegawaian Negara Cililitan, Jakarta Timur.
Penganiayaan ini dipicu perselisihan sesama aktivis Aliansi Mahasiswa Papua.
Sidang lanjutan masih dengan agenda putusan sela.
Ditunda hingga pekan depan.
Stefanus Wangge, Jakarta.